Kenapa memilih mudik lebih awal, Bu?

Kebetulan keluarga minta pulang karena ada suatu acara.
Kalau sekarang saya rasa sih ya stabil.
Cuma kalau setelah saya bandingkan dengan pemberangkatan melalui bandara yang di kota-kota lain.
Mungkin Surabaya agak lebih baik, lebih murah.
Sekarang harga tiket yang dibelikan berapa sih, Pak?
Pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV,